Badan Narkotika Nasional atau BNN menggerebek Fakultas Ilmu Budaya Universitas Sumatera Utara.
Dari hasil penggerebekan, ada 31 orang yang diamankan, di antaranya adalah mahasiswa aktif di USU.
Untuk mengetahui lebih lanjut terkait kasus peredaran narkoba di kampus FIB USU,
Sudah bergabung Kepala BNN Provinsi Sumatera Utara, Brigjen Polisi Toga Panjaitan.
Selamat sore, Pak Toga.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Pak Toga, bagaimana kronologi penggerbekan dan penangkapan kampus di FIB ini di USU?
Dari mana kemudian pihak BNN mendapatkan informasi awal, Pak Toga?
Baik, terima kasih Mbak Rifana.
Jadi kami perlu jelaskan bahwa laporan informasi ini berawal dari pihak keamanan dari Rektorat USU.
Yang dilayangkan bersurat ke kami sekitar lebih kurang satu minggu.
Sebelum dilakukannya penggerebekan.
Atas kerjasama ini kami tindak lanjuti dengan melakukan penyelidikan awal.
Kemudian dari hasil lidik bahwa benar di sana sering terjadi penggunaan penyalahgunaan narkoba.
Jenis ganja, khususnya jenis ganja.
Kemudian pada tepatnya hari Sabtu malam Minggu.
Jam 22.00 WIB kami melakukan razia ke tempat kejadian.
Tepatnya di Fakultas Ilmu Budaya Universitas Sumatera Utara.
Dari hasil razia yang kami lakukan, kami mengamankan sebanyak 47 orang yang ada di dalam tempat kejadian perkara.
Kemudian kami lakukan tes urin.
Dan dari 47 terdapat lebih kurang 31 yang positif.
Urinnya itu menggunakan narkotika jenis golongan satu jenis ganja.
Dari 31 orang, 20 orang ternyata mahasiswa yang ada di Fakultas Ilmu Budaya.
Yang masih aktif kuliah, sedangkan yang 14 yang aktif kuliah.
Orang yang sudah tamat.
Sementara 11 orang adalah masyarakat.
Dari tempat kejadian perkara, Mbak, kami mengamankan sebanyak 500,8 gram jenis ganja.
Oke, Pak Toga, sudah berapa lama kemudian peredaran ganja di lingkungan FIB USU ini terjadi?
berapa lama kemudian para mahasiswa jatuhkan ganja
Juga memakai narkotika tersebut, Pak Toga?
Apakah sudah diketahui?
Dari hasil interogasi kami pada yang bersangkutan.
Sebanyak 31 orang ini, mereka sudah melakukan di sana itu lebih kurang 4 bulan yang lalu ya.
Kemudian dari 4 bulan itu bervariasi mereka.
Ada yang menggunakannya yang beberapa kali.
Ada yang juga baru coba-coba.
Nanti tergantung hasil nanti asesmen medis kami.
Akan kami lakukan akses medis, nanti bisa ketahuan di sana jenis apa saja yang mereka gunakan.
Apa hanya ganja atau ada yang lain?
Kita belum masih dalam proses hasil medis.
Mudah-mudahan dalam waktu 6 kali 24 jam kami punya waktu ini bisa nanti menentukan apakah mereka nanti diberikan rawat jalan atau rawat inap.
Berapa lama nanti rawat inapnya juga asesmen medis nanti yang menentukan, Mbak.
Oke, Pak Toga, alasannya apa para mahasiswa ini mengkonsumsi ganja di lingkungan kampus?
Dari hasil penyelidikan interogasi, apa alasan mereka memakai narkotika di lingkungan kampus, Pak Toga?
Ya, sementara ini mereka mengatakan di sana itu lebih nyaman ya.
Karena belum pernah dilakukan razia ya.
Kemudian ada yang mencoba-coba juga terpengaruh oleh teman-temannya mengajak.
Ada juga yang baru-baru ini melakukannya.
Yang intinya ya selama ini memang belum pernah tersentuh ya.
Dan kami coba kemarin malam minggu itu kami menyentuh ke dalam kampus, ya alhamdulillah memang tidak ada perlawanan dari pihak mahasiswa.
Kami juga bersyukur karena kerjasama yang baik dengan aparat keamanan di sana, Pak.
Oke, Pak Toga, artinya sejak lama pihak kampus sudah mencurigai ya aktivitas dari para mahasiswa ini yang menggunakan narkotika.
Di lingkungan kampus USU ini. Sudah ada kecurigaan dari pihak kampus begitu?
Mbak, sudah. Bahkan dari pihak keamanan sudah menegur mereka beberapa kali.
Mereka juga sudah angkat tangan intinya ya.
Akhirnya mereka melapor ke kita, ya, dengan kerjasama yang baik kami bisa melakukan razia tanpa ada kekerasan, tanpa ada perlawanan, dan situasi aman, itu aja intinya.
Baik, Pak Toga, selain wanita berinisial D,
Yang ditangkap sebagai pengedar, apakah terbuka kemungkinan ada oknum lain yang mengedarkan di lingkungan kampus, Pak Toga?
Selain tadi yang kami sudah tetapkan tersangka sebanyak 3 orang, ada itu pengedarnya yang GFS, kemudian ada DM tadi sebagai pemasok.
Jadi menurut pengakuan saudari DM, ini ada yang memasukkan lagi dari daerah Aceh.
Kita nanti berkoordinasi dengan pihak provinsi.
Aceh, siapa yang memasukkan itu.
Kami akan lidik ke sana.
Oke, selain di USU, di kampus USU, apakah kemudian BNN juga mendapat informasi peredaran dan pemakaian narkotika di lingkungan kampus lain, Pak?
Di Sumatera Utara?
Ya, ada juga beberapa kampus yang sering juga ada pemakaian penyalahguna narkoba ya. Ada beberapa kampus ini sudah.

Akan bekerja sama sama pihak rektorat masing-masing kampus nanti.

MOU kerjasama jika memang nanti ada kampus yang digunakan untuk penyalahgunaan narkoba, kami akan tindak lanjuti.
Ada beberapa informasi yang sudah masuk ke kami, Mbak. Nanti mudah-mudahan kami bisa tindak lanjuti ada beberapa kampus.
Oke baik, semoga para mahasiswa ini segera tersadar ya dan menghentikan penggunaan narkotika karena ini sangat tidak baik sekali.
Nanti kita tunggu juga bagaimana hasil penyelidikan dari pihak BNN.
Terima kasih sekali Kepala BNN Provinsi Sumatera Utara.

Juga Panjaitan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Pak Toga.
Ya, selamat sore, Mbak.